Hasilnya Maeros dari mana?
Dari desa Cibarengkok.
2-3 hari.
Sebelum berangkat baru akur.
Ini mah pasti ada yang salah.
Iya kum, saya tahu.
Semua yang ribut.
Kangen zaman dulu.
Saat kita yang pergi.
Terus pulang bawa uang.
Datang dengan penuh kebanggaan.
Kamu teh kenapa, Bagja?
Tiap hari teleponin sama Wawan.
Ngabarin harga pembeli.
Yang harganya semakin hari semakin tinggi.
Mau ditolak secara halus.
Mereka malah ngotot nawarinnya.
Lama kelamaan mah.
Kampung ini isinya pabrik semua, Mang.
Kalau bukan pabrik.
Siapa yang gak mau?
Dapat uang banyak.
Setelah itu teh apa?
Mau beli rumah bagus.
Perawatan rumah mahal.
Semakin bagus rumahnya.
Semakin tinggi nilai perawatannya.
Biaya perawatannya mahal.
Tapi harganya turun.
Lama-lama teh uang kita habis. Bener tuh, Mang. Uang habis. Bingung cari kerjanya di mana. Pabrik.
Anak-anak. Kita sama aja, Mang, sama yang lain.
Kita bukan lagi jadi tulang punggung.
Cukup. Kita sambung lagi besok.
Kok sebentar belajar ngajinya?
Sobri mau ngajak kamu jalan-jalan, mau ngajak kamu makan-makan.
Sudah nunggu dari tadi.
Katanya kamu sudah nungguin.
Udah, pergi sana.
Pergi ya, Pak Ustadz.
Jangan pegang-pegang.
Dosa, belum jadi muhrim.
Iya Pak Ustadz.
Nah, kalau yang ini, emak masih ingat nggak? Nek Ijom.
Mak belum pikun.
Kemarin kita udah ngobrol banyak.
Sobri, Sobri suka dengerin musik nggak?
Kalau aku itu seneng banget dengerin musik Korea.
Terus kalau film aku juga suka.
Nonton film Korea.
Pokoknya semua yang berbau Korea aku suka.
Hasilnya Maeros dari mana?
Dari desa Cibarengkok.
buat minum ya
Deh.
buat minum ya
buat minum ya
Mak.
Buat minum.
Ya. Deh.
buat minum ya
buat minum ya
buat minum ya
Minum.
buat minum ya
Kang Bagja kakaknya Wawan sudah pulang.
Orangnya ganteng, pasti Dede suka.
Ya kan deh?
buat minum ya
Rame debatnya, Kusoy.
Debat televisi tadi malam.
Rame, hampir berkelahi.